Peluncuran GrabCar elektrik pada Senin di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Merupakan upaya Grab mendukung penggunaan kendaraan listrik sebagai solusi mengurangi polusi udara.
Acara yang dihadiri Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi itu.
Sekaligus menandai operasionalisasi resmi Hyundai dalam layanan kendaraan listrik di tanah air.
President of Grab Indonesia Rizky Kramadibrata menyebut,
Saat ini 20 unit GrabCar elektrik telah beroperasi dari target 500 unit.
Tarif GrabCar elektrik lebih tinggi 10 hingga 15% dibanding tarif GrabCar normal.
Jadi nanti tepat jam 12, nanti di sini ada namanya layanan dibuka di aplikasi Grab itu GrabCar Electric. Ya.
Jadi selain layanan biasa GrabCar Airport, ada tambahan GrabCar Electric.
Tentunya ini kan layanan yang lebih eksklusif, mobilnya juga mobil baru.
Dayanya juga secara equal lebih tinggi, kemudian juga kenyamanannya lebih baik.
Kita akan ada sedikit penyesuaian tarif di sini untuk GrabCar Electric.
Mungkin sekitar 10%, 15% lebih dibandingkan yang GrabCar Airport yang biasa. Tapi
Direktur Utama Angkasa Pura II Muhammad Awaludin menyatakan,
Turut mendukung penggunaan GrabCar elektrik sebagai transportasi umum di Bandara Soekarno-Hatta.
Guna menekan emisi karbon di bandara.
Jadi kami di bandara ingin selalu.
Mendorong upaya-upaya inovatif dari seluruh pelaku ekosistem di bandara untuk
Bagaimana lebih banyak dalam hal mereduksi biaya-biaya operasi.
Meningkatkan efisiensi, termasuk juga dalam hal penerapan electric vehicle.
Khususnya pada kendaraan taksi adalah dalam konteks juga mendorong untuk konsep Eco Green Airport.
Adapun Budi Karya menyatakan, pemerintah sedang mengkaji rencana pemberian insentif.
Untuk mempercepat ekosistem.
Kendaraan listrik di Indonesia agar ramah lingkungan.
Kalau sekarang belum terlalu banyak ya, kurang dari 5%.
Tapi kalau kita lakukan intensif, dimulai dari pejabat negara, saya pikir ini akan cepat sekali.
Ya, insentif terutama dari beberapa pihak ya.
Satu dari kami, itu memberikan perizinan dengan cepat.
Pak Bahlil memberikan perizinan cepat.
Kementerian Keuangan mungkin memberikan insentif berkaitan dengan tax.
GrabCar elektrik di Bandara Soekarno-Hatta dapat ditemukan pengguna di Pick Up Point Grab.
Di Terminal 3 dan layanan ini bisa dipesan di shelter bandara. Tika Beremau,